Dapatlah dua KTP yang warga negara asing.
Ini untuk menarik investasi, untuk menarik modal.
Saya juga sudah meminta agar pemeriksaan pelanggaran disiplin.
Pada tahap ini proses memasak santan dan.
Jangan lupa juga tutupi sekali lagi kepala Anda dan leher menggunakan tangan.
Harus dilakukan oleh perempuan saja di ruangan khusus di dalam rumah.
Yayasan Konservasi Indonesia ini mau dibawa ke mana?
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Kat Stirrat untuk SBS News.
Dalam keseharian, tradisi ini biasanya dilakukan.
Pembatasan sosial secara ketat diberlakukan oleh pemerintah Saudi.
Saya kira posisi politik Indonesia sangat konsisten, akan terus begitu.
Sambungan virtual ada pakar komunikasi politik Effendi Ghazali. Bang Ege.
Sixers mungkin bisa sampai final Eastern kan minimal lah.
Cuma yang dipotong cuma satu sisi saja.
Kita bekerja sama juga dengan kementerian, Pemda, dan juga ada beberapa publikasi-publikasi ilmiah yang tentunya ini membantu juga untuk sharing ya.
Nah, untuk membuka pertemuan kita ini.
Jadi kalau kita cek indikator misalnya debt equity ratio-nya kan sudah sangat tinggi sekali ya.
Orang yang melamar anak saya misalnya.
Jadi hari ini kita akan melaksanakan perjalanan jelajah mudik. Nah, jelajah mudik kali ini saya akan
Jakarta Cikampek itu tidak perlu one way.
Membuat orang berjalan kaki, festival olahraga.
Namun nanti kalau penyeberangannya memang ini penyeberangannya kan air.
Kalau menurut Sati yang secara umum tinggi ideal laki-laki itu kurang lebih 160, 170 lah.
Year is a significant impact on our 5 to 16.
Apakah memang kedua kepala kereta ini saling beradu atau seperti apa?
Kalau promotor itu lo ngeluarin duit.
Jika beruntung, kita bisa melihat lumba-lumba dan paus.
Dan kita temui Pathfinder kita.
Untuk pembahasnya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Tri Yunis Miko Wahyono.
Memang kalau untuk jumlah penumpang ya kita belum bisa memberikan secara detail berapa angkanya.
Lagi-lagi ini alasan pencabutan adalah terkait dengan anak.
Yang kayak kemarin di seri Bali ya, itu udah fix.
Ini sepertinya bangga sebagai Pathfinder ya, luar biasa.
Dalam satu tong bisa berisi nyaris 100 kg ikan.
Kemudian dari lembaga media dan juga komunitas.
Varian autentik dari menu ini yaitu mie tarempa kering yang terkenal disajikan dengan ikan tuna, tauge, dan telur.